Direktur Lembaga Biologi Molekuler Eijkman, Profesor Amin Subandrio memaparkan bahwa di Indonesia
Terdapat dua macam tes untuk mengetahui apakah seseorang terpapar COVID-19. Ini sesuai pedoman.
Pencegahan dan Pengendalian COVID-19 yang diterbitkan oleh Kementerian Kesehatan. Pertama.
Adalah tes kilat yang belakangan dikenal dengan rapid test, dan tes kedua adalah swab test.
Cepat sendiri dibagi menjadi dua jenis, yakni rapid test antigen dan rapid test antibody.
Jadi antigen ini adalah bagian dari virus itu sendiri. Ya, jadi upayanya adalah untuk mendeteksi.
Adanya komponen dari struktur dari virus tersebut selain struktur molekulernya. Jadi bukan RNA-nya.
Tetapi itu bisa protein dari
Duri-durinya, dari spike-nya, bisa protein dari membrannya, bisa juga protein dari nukleokapsid.
Jadi dalam struktur virus itu banyak sekali protein-protein. Nah, deteksi antigen itu adalah
Upaya membuktikan keberadaan komponen-komponen tadi.